Kepadatan kendaraan di Pelabuhan Merak, Banten mulai terurai Senin pagi.
Sejumlah kendaraan pribadi yang sebelumnya tertahan di pelabuhan sudah mulai diberangkatkan.
Kendaraan di 5 area parkir dermaga Pelabuhan Merak masih menunggu giliran berangkat ke Pulau Sumatera.
Meski sebagian kendaraan sudah diberangkatkan, pemudik yang masih tertahan mengeluhkan lamanya waktu tunggu.
Padahal jarak dari area parkir ke pelabuhan hanya 4 km.
Menurut data PT ASDP, sejak Senin dini hari 8.000 kendaraan pribadi sudah diberangkatkan menuju Pulau Sumatera.
Pemudik tanpa kendaraan yang diberangkatkan berjumlah 111.000 penumpang.
Pemudik bersepeda motor 53 ribu penumpang dan pemudik bermobil 61 ribu orang.
Kita mau mudik.
Padang ya.
Nyampe ke dalam pelabuhan tadi berapa jam ya, Pak? Ada sekitar 5 jaman.
Oh, 5 jam.
Dari mulai tol sampai sini.